Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengapresiasi langkah Argentina yang memboyong skuad terbaik untuk laga uji coba melawan Indonesia.
Argentina akan menghadapi Timnas Indonesia di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta 19 Juni mendatang.
Erick Thohir mengatakan laga uji coba melawan Argentina merupakan bagian dari mengasah mental pemain timnas Indonesia.
Ketua Umum PSSI tersebut itu mengaku senang dan mengapresiasi Asosiasi Sepak Bola Argentina.
Karena tim Tango datang dengan skuad terbaik.
Asosiasi Sepak Bola Argentina AFA telah merilis daftar 27 pemain Albiceleste untuk melawan Australia dan Indonesia.
Argentina akan diperkuat kapten tim sekaligus mega bintang Lionel Messi.
Serta pemain senior lainnya seperti Nicolas Otamendi, Rodrigo De Paul, Julian Alvarez, hingga Angel Di Maria juga masuk dalam skuad.
Jadi hal-hal ini harus kita biasakan.
Jangan sampai kita membawa tim besar, itu langsung seakan-akan kita ngeliat tembok gitu.
Ya, justru ini kesempatan kita tadi kalau memang bisa bermain baik, ya, bisa menyajikan yang baik dengan tentu tim yang terbaik di dunia.
Dan tentu yang pasti ya, komitmen dari Argentina, mereka sudah membawa full team.
Ya, ini apresiasi yang luar biasa.
Hanya salah satu pemain yang saya sukai nggak dibawa karena main di Liga Champions.